Permintaan energi listrik berbasis energi baru terbarukan atau EBT sehingga dibutuhkan revisi berupa penambahan.
Pemerintah sebenarnya mengkalkulasi bagaimana, Bu?
Kursi dan meja, tempat buku, sampai aksesoris meja.
Dan juga ada sedikit rasa pedas.
Atau mau lebih tegas lagi, tidak akan mungkin tercapai.
Kalau tidak ditunjang oleh sarana dan prasarana sendiri tentu juga tidak akan bisa diwujudkan begitu ya.
Jadinya selalu direkomendasiin untuk ke psikolog.
Sementara untuk furnitur mencapai jutaan rupiah juga tergantung model permintaan pelanggan.
Oh iya, kalau memanen usahakan bawa menjauh dari kotak lain agar tidak terjadi perang antar koloni.
Kok menunjukkan atau mengantar saya.
Betul, sebetulnya sudah diprediksi di 2019.
Artinya yang motivasinya itu.
Berpindah dari satu lapangan sepak bola ke lapangan lain di Jakarta,
Sebenarnya mau ngapain sih? What next?
Kadang-kadang kan ini bisa dikatakan atau orang bisa mengatakan bahwa.
Maung listrik nantinya lebih berfungsi sebagai kendaraan operasional militer atau kepolisian di daerah perkotaan.
Kalau memang dikatakanlah memang sama ya kebaya antara yang berada di Asia Tenggara dengan negara lain.
Sentimennya masih akan positif ya, karena kita menjelang tahun pemilu gitu ya.
Mewakili tim nasional pakai nama Indonesia.
95 sampai 97, cut loss di bawah 93.
Tetapi sebagai presiden punya kekuatan yang penuh ya untuk bisa mendukung mendukung.
Karena kalau sesuai undang-undang.
Jadi dia ngajakin waktu itu main fun game sama SM.
Tetapi bak dua mata pisau, kehadiran teknologi bisa membawa dampak baik.
Kayak di dekat rumah soalnya ada lapangan ya.
Different plastics, and everything is sorted.
Tadi Anda menyebutkan ada beberapa titik yang sudah diterjunkan aparat keamanan.
Maka mereka hampir rata-rata yang di RT
Terus tapi kata papa terlalu jauh gitu katanya.
Zakat ialah membayarkan sejumlah harta tertentu.
Kalau ada cup gitu baru latihan tiap hari.
Satu. Iya. Ya, maksudnya temperatur kita kan ya satu lah sepanjang tahun mirip-mirip.
Di campnya bentar, kayak seminggu ngetes-ngetes aja.
Untuk melewatkan kunjungan mereka.
Pas camp terakhir ya.
Cukup, rencananya pemilik beo akan melatih hingga 10 bahasa.
Untungnya kita dapat waktu yang pasti juga ya.
Tahun lebih besar daripada umur cadangan minyak bumi.
Seperti kantongan plastik, botol, dan pembungkus makanan.
Ya, teh ini merupakan perpaduan antara teh manis dan jamur kombucha.
Tapi tak hanya itu ya aktivitasnya.
Yang mencapai 7,3 triliun rupiah.
Harusnya pihak swasta nantinya akan berkolaborasi dengan pemerintah.
Nah, itu biasanya bisa dilakukan oleh scanning.
Banyak sekali sudah ada jalur-jalur untuk membuat Anda bisa mengemukakan.
Kondisi Gunung Semeru masih sangat fluktuatif kondisinya.
Usia, lintas negara dan.
Itu udah sempat dimainin sama Pak Prabowo dengan bagus tuh kemarin tuh.
Berprofesi sebagai mekanik selama 13 tahun, Rory menjelaskan ada waktu-waktu tertentu yang bisa menjadi celah bagi para montir atau bengkel nakal untuk menjalankan aksinya.
Kemudian ada Pati ya.
Selain keterlibatan langsung sosok ayah dalam proses tumbuh kembang dan pembelajaran sang anak.
Melihat keindahan kawasan Kat Sangkulirang.
Iya. Ini mungkin lo ada sambutan-sambutan seperti biasa.
Clarissa Aradia, Kurnia Yuniarwan, Tangerang Selatan, Banten.
Bisa bisa ya, Kak? Atau dari biasanya di komenannya itu kayak real life kan orang komen kayak gimana ke mereka gitu.
Berarti kita pikir pasar masih akan optimis dengan pasar Indonesia.
Itu bisa sekali dia menggunakan pasal 27 ayat 3.
Nah, ini yang menjadi dasar peningkatan status Gunung Ruang.
Tapi kalau main lawan Julian cuman pernah sekali aja sih.
Lalu kami bawa ke Dewan Pengupahan Nasional.
Ah, enggak ah, gue lagi seneng main basket.